Buat Anda pecinta makanan Jepang tentu tidak asing dengan sashimi.
Kali ini Anda akan saya ajak untuk menikmati sashimi ikan tuna dengan cara penyajian yang berbeda.
Informasinya akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Anda bisa mengakses berita komprehensif dan mendalam dalam program CNN Indonesia lainnya melalui Transvision.
Saya Ferdi Ilyas, selamat siang dan sampai jumpa.
Hari ini saya mau mencoba makan sashimi fresh langsung dari ikannya.
Di hadapan saya sudah ada ikan tuna dan sudah bersama saya ada Chef Uki yang akan langsung potong dagingnya supaya rasa freshnya lebih fresh lagi dari biasanya.
Yap, inilah cara unik yang ditawarkan resto khas Jepang yang berada di timur Jakarta ini.
Untuk menghibur sekaligus.
Mengedukasi para pelanggannya.
Proses pemotongan ikan tuna seberat 69 kg ini memang sukses membuat kehebohan di resto berdekorasi ala negeri Sakura ini.
Lihat saja antusiasme pengunjung yang langsung sibuk berfoto dengan ikan tuna yang dibeli pihak resto seharga 10 juta rupiah tersebut.
Tak hanya menjadi objek foto,
Pertunjukan yang dilakukan dua kali dalam sebulan oleh chef yang pernah memenangkan kompetisi Global Sushi Challenge ini juga memberi kesempatan kepada pengunjung untuk mencicipi langsung rasa ikan tuna yang difilet lengkap dengan saus shoyu atau kecap asin yang membuatnya menjadi gurih sekaligus berfungsi sebagai antibakteri.
Selama ini saya makannya salmon selalu, ini baru pertama nyobain tuna mentah.
Aduh, nggak ada rasa amisnya sama sekali, enak.
Fresh. Exciting ya deh ya.
Terus habis itu kita juga jauh lebih tahu gimana rasanya ikan yang benar-benar fresh, yang baru diambil terus dipotong.
Saya tentu juga nggak mau ketinggalan mencicipi rasa daging tuna segar yang ditangkap dari perairan Bali ini.
Chef rasanya?
Anda tertarik mencoba sashimi ikan tuna di resto ini?
Sediakan kocek Rp65.000 per porsi untuk 5 lembar sasetan.
Sufiani Tanjung, Jakarta.